Gempa bumi di Lombok, Nusa Tenggara Barat yang mengakibatkan puluhan orang meninggal dunia.
Membuat jemaah calon haji asal Jawa Timur dan Bali merasa prihatin dan ikut berbela sungkawa.
Dan untuk itu mereka pun menggelar sholat goib dan juga doa bersama bagi para korban gempa.
Jemaah calon haji kloter 59, 60, dan 61 asal Nganjuk, Bali, dan Surabaya yang berada di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Menggelar sholat goib di Masjid Al-Mabrur yang berada di dalam kompleks asrama haji.
Sholat goib yang digelar usai sholat zuhur ini diikuti sekitar 800 calon haji.
Mereka mendoakan hal yang terbaik bagi para korban gempa dan berharap gempa tak akan terjadi lagi.
Ya, sholat gaib ini dikandung maksud sebagai
Saudara-saudara yang menimpa saudara kita di Lombok, yang ini sungguh luar biasa.
Kita duga dan kita dihimbau oleh Bapak Menteri untuk seluruh jamaah haji di seluruh embarkasi di Indonesia untuk melaksanakan ini. Alhamdulillah sudah kita laksanakan. Mudah-mudahan diijabahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu meringankan penderitaan mereka. Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.